Anggota Bank Pembangunan Islam IDB yang berjumlah 56 negara.
Membutuhkan dana sampai 40 ribu triliun rupiah lebih.
Agar bisa melakukan pembangunan berkelanjutan.
Pembangunan juga bisa digenjot dengan menciptakan inovasi.
Dalam sidang tahunan ke-41 di Jakarta,
Bank Pembangunan Islam IDB menyatakan.
Butuh dana sangat besar untuk mewujudkan pembangunan berkelanjutan.
Dana yang dibutuhkan per tahun sekitar 3 triliun dolar Amerika.
Atau 40 ribu triliun rupiah lebih bagi 56 negara anggota IDB.
Dalam pertemuan itu hadir pejabat program pembangunan PBB UNDP.
Untuk mempercepat pembangunan negara yang dibantunya.
UNDP mendorong inovasi di negara itu.
Ini karena inovasi dapat meningkatkan produktivitas.
Dan daya saing negara tersebut.
Hal itu bisa diterapkan di banyak sektor.
Seperti teknologi informasi, industri kreatif, dan bioteknologi.
Inovasi ini bergantung dari potensi masyarakat sebuah wilayah atau sebuah negara.
Innovation drives the development of higher value goods and services and living standards, and it drives productivity and competitiveness. So innovation is vital for reaching and for maintaining advanced economy status and living standards. على.
Tak hanya swasta, inovasi juga harus dimiliki oleh sektor layanan publik.
Hal ini dicontohkan Indonesia.
Yang menerapkan kartu pintar bagi pendidikan, jaminan kesehatan, dan subsidi ke petani.
Certainly, we need more innovation in public sector in order to achieve the goals.
Sustainable Development Goals. And what kind of innovation? Of course, there are many of things, but I would say there are some things.
That we can learn from other member countries, at least from Indonesia.
Indonesia point of view, we can introduce the idea of using smart card, maybe not unique for.
Many IDB member countries, but what we are doing now, we are trying to use the smart card for
Transferring the support of the
Government directly to the household. Tanpa inovasi, sebuah bangsa tidak akan dapat mencapai pembangunan yang baik.
Untuk menggapai pertumbuhan ekonomi yang lebih baik dan merata.
Desyari Tonang,